Rumah satu, mobil satu, hasil ngamen. Satu. Mantap.
Inilah ungkapan kekagetan petugas Satpol PP Kota Waringin Timur.
Saat menemukan mobil dan sepeda motor milik salah satu keluarga pengemis.
Di Desa Remiling, Kecamatan Mentawa Baru, Ketapang, Kota Waringin Timur.
Sabtu malam pekan lalu.
Pemilik rumah mengakui mobil, motor, dan harta benda lain.
Diperoleh dari hasil mengemis di jalan.
Hal itu terungkap saat petugas Satpol PP Kota Waringin Timur.
Mengantar 5 anak yang terjaring razia pengemis di sejumlah area lampu merah.
Pengemis tersebut menyatakan selama ini memang sengaja mempekerjakan.
Anaknya yang berjumlah 12 orang sebagai pengemis atau pengamen.
Dari setiap anak, ia bisa mendapat setoran paling sedikit Rp200.000 per orang per hari.
Sehingga dalam sebulan bisa memperoleh penghasilan bersih puluhan juta rupiah.
Melihat hal itu, sejumlah anggota keluarga pengemis yang berasal dari Kabupaten Seruyan itu
Akhirnya tertarik dan ikut membentuk kelompok.
Pengemis baru disampit.
Atau dia menurunkan anaknya lebih dari itu, kita kan nggak tahu.
Kemarin karena kita cuma nangkap tuh di satu titik aja itu.
Belum di titik-titik lain yang sudah dibocorkan sama mereka dan sudah bubar semua.
Kita nggak tahu berapa anak yang diturunkan.
Karena ibu itu aja punya anak 12.
Yang kemarin itu yang ada sepupunya lagi, tangkap satu orang.
Kemudian ada tantenya lagi membawa anak satu orang.
Dengan tantenya udah 2 orang.
Untuk mencegah munculnya kelompok pengemis lain.
Satpol PP Kota Waringin Timur akan membuat peraturan.
Yakni memberi sanksi kepada warga yang memberi uang kepada pengemis.
Samsudinur, Sampit, Kota Waringin Timur, Kalimantan Tengah.